Tim SAR gabungan dari polisi, TNI AL, dan Basarnas melakukan penyisiran di perairan utara Bali.
Penyisiran dilakukan sejauh 5 mil untuk mencari dan juga mengetahui kemungkinan adanya bagian kapal selam yang terapung di permukaan.
Sejumlah petugas gabungan dari Polairut, Polres Buleleng, TNI AL, dan Basarnas mulai melakukan penyisiran laut pada Selasa pagi.
Petugas berangkat dari Pelabuhan Celukan Bawang, Buleleng dan juga menyisir ke arah utara sejauh 5 mil dengan menggunakan dua kapal patroli polisi.
Kasat Polair Polres Buleleng dalam instruksi apel sebelum patroli menyebut penyisiran ini untuk mencari kemungkinan adanya serpihan atau bagian dari kapal selam KRI Nanggala 402.
Sementara itu, TNI AL membantah spekulasi yang menyebut jika KRI Nanggala
Kelebihan muatan. KRI Nanggala dikabarkan hanya mampu membawa 33 personil, padahal saat tenggelam kru di dalamnya jauh lebih banyak.
Namun hal ini dibantah oleh Asisten Perencanaan dan Anggaran Laksamana Muda TNI Angkatan Laut Muhammad Ali.
Jadi berbagai operasi kita lakukan, itu kita biasanya membawa 50 personil.
Personil, bahkan kalau tugas penyusupan kita membawahi plus.
satu regu pasukan khusus.
Jadi satu regu itu sekitar 7 orang.
Jadi sekitar 57 orang.
Sedangkan pada saat kejadian tragedi KRI Nanggala kemarin tenggelam hanya 53 orang.
Dan selain itu pada saat kejadian hanya membawa tiga buah torpedo.
Padahal kapal selam ini didesain untuk membawa.
jadi orang yang menyampaikan bahwa ini adalah kejadian tersebut
Jadi orang yang menyampaikan bahwa
Torpedo beratnya itu sekitar hampir 2 ton.
Jadi pernyataan yang menyampaikan bahwa kapal selam ini kelebihan muatan itu sama sekali tidak berdasar.